Muhammad Chandra Gumelar, pria berusia 32 tahun yang akrab disapa Odong ini, viral di media.
Sosial lantaran cuitannya di Twitter yang menceritakan pernikahan gratis bersama sang
Istri di Kantor Urusan Agama KUA Mampang Prapatan 2 tahun silam. Dirayakan secara
Sederhana, ia mengaku pernikahannya merupakan kesepakatan bersama sang istri. Beralasan pandemi.
COVID-19, Odong dan istri juga menilai menikah di KUA lebih mudah, tidak merepotkan, dan gratis.
Luar sisi itu pun kita punya pengalaman kayak baik dari aku maupun istri aku pada saat itu kan kita.
Kan anak bontot gitu. Aku dan istri aku tuh pernah punya pengalaman kayak kakak kita tuh menikah.
Gitu dirayakan, khususnya aku, kakakku nikah dirayakannya dua kali gitu. Kayak pertama di
Kedua di Unduh Mantu, kayak itu banyak banget gitu energi yang dihabisin gitu, kayak kayaknya.
Kita nggak usah deh sampai banyak gitu energinya. Terus juga teman-teman kita juga.
Dikit. Jadi kayak ya udahlah, kita nikah yang simple, terus di KUA, di tempat yang emang semestinya.
Buat menikah gitu, KUA gitu, kantor urusan agama. Jadi ya udah kayak seru aja sih momen.
Banget aja gitu. Kepala Subdit Bina Kepenghuluan Kementerian Agama.
RI Anwar Saadi mengaku memahami tren viral tersebut. Selain pelayanan menikah gratis, kondisi
Gedung KUA sekarang sudah lebih baik.
Di KUA hari kerja itu gratis. Sekarang tampilannya sudah bagus ya.
KUA berbenah, gedungnya bagus, sarananya bagus.
Penampilan petugas-petugasnya pun bagus, sehingga menarik orang yang mau menikah untuk datang ke KUA.
Menurut Anwar Saadi, hal berbeda terjadi jika menikah di KUA pada hari kerja atau mengundang petugas KUA ke lokasi.
Calon mempelai akan dikenakan biaya Rp600.000.
Kalau saya pribadi sih setuju ya kalau di KUA ya, karena nggak memberatkan si calon pengantin dan.
Jadi kadang kalau yang mengadakan resepsi itu dia bisa ngambil cicilan panjang. Setelah nikah dia memikirkan cicilan itu.
Menurut aku sih itu balik ke preferensi pribadi ya. Jadi sebenarnya mau nikah secara mewah atau cuma di KUA sebenarnya nggak masalah sih.
Kalau saya memang harus resepsi, Mas.
Karena kan saya masih muda kan.
Rekan saudara dan keluarga juga harus tahu kan, kalau cuma sebatas KUA doang kayaknya enggak kali sih.
Meski murah, Sanchia Janita punya pendapat berbeda.
Untuk wanita berusia 29 tahun yang kerap dipanggil Chia ini, pernikahan adalah momen yang perlu dirayakan untuk berbagi kebahagiaan dengan kerabat terdekat.
Karena itu, meski merogoh uang hingga ratusan juta rupiah, ia dan pasangan sudah mempersiapkan.
Menyiapkannya jauh-jauh hari.
Udahlah yuk dirayain aja gitu biar lebih lengkap hari bahagianya gitu.
Bersama teman-teman, kerabat dekat, kolega. Jadi kan kita happy ya.
Ngeliat mereka juga happy datang ke resepsi kita.
Seperti itu. Jadi kalau misalnya ya downside-nya kita jadi harus prepare finansial gitu. Kita
Kayak kita harus budget berapa nih, kita harus planning bakal habis berapa.
Gitu segala macam ya.
Itu downside-nya sih. Jadi kayak kita harus prepare dari jauh-jauh hari, harus nyiapin uang yang jumlahnya nggak
Sosiolog Universitas Indonesia Ida Ruwaida menjelaskan realita kebudayaan Indonesia memiliki beragam praktek pernikahan.
Dimulai dari pernikahan adat, agama, hingga budaya yang mengharuskan perayaan yang besar.
Meski demikian, Ida mengaku menikah di KUA dapat dikatakan cukup efektif dan efisien.
Itu merupakan satu pilihan begitu ya.
Dan kalaupun kita mau apa namanya, mau istilahnya itu membantu ya, meringankan kerja-kerja KUA.
Sebetulnya praktek menikah di KUA itu menjadi dengan hari kerja di hari kerja gitu ya.
Lebih efisien, efektif, dan baru kemudian merayakan dalam tanda kutip resepsi tadi gitu ya.
Kalau di praktek di negara kita kan justru ya penghulunya itu ya, dalam tanda kutip bisa penghulu, bisa petugas KUA itu yang mendatangi.
Meski berlatar belakang dengan banyak budaya, KUA merupakan tempat yang harus didatangi oleh calon mempelai.
Selain efisiensi, penting mencatat pernikahan di KUA.
Tim Liputan CNN Indonesia.